Kita pasti pernah merasakan ya dalam perjalanan di tengah kemacetan yang panjang dan juga lama.
Tiba-tiba muncul dorongan ataupun hasrat ingin buang air kecil.
Terlebih lagi kita tidak bisa menemukan kamar mandi yang tepat atau yang baik di tengah perjalanan panjang kita ini.
Nah, alhasil selama perjalanan macet panjang, lagi menahan untuk tidak buang air kecil.
Yang ada selama di jalan kita berpikir udah nggak karuan lagi.
Nah, sebenarnya ada beberapa tips yang bisa kita lakukan untuk sedikit menahan hasrat atau dorongan untuk buang air kecil ini.
Ada beberapa tips yang bisa kita lakukan.
Yang pertama ketika sedang berkendara adalah usahakan kondisi ataupun postur tubuh kita dalam posisi yang tegak.
Jadi punggung tidak menempel kepada bangku kita.
Dengan harapan dengan posisi seperti ini.
Akan memberikan ruang maksimal kepada kantung kemih kita.
Nah, lalu yang kedua, usahakan untuk tidak mengganti-ganti posisi duduk kita.
Karena kita sering mengganti-mengganti posisi duduk kita.
Itu akan semakin men-trigger keinginan untuk buang air kecil.
Dan yang ketiga, kita juga bisa dikatakan untuk merelaksasi otot panggul dan juga otot perut secara bersamaan.
Nah, dengan metode ini diharapkan akan semakin mengencangkan.
Dan atau juga bisa kita lakukan dengan cara senam kegel.
Yaitu menahan sedikit demi sedikit saluran kencing kemih kita.
Seperti dengan intensitas 5 detik terlebih dahulu.
Jadi kita tahan terlebih dahulu hasrat untuk kencingnya.
Kemudian lepas secara berlahan.
Ulangi terus-menerus dan tambah intensitasnya.
Mulai dari 5 detik, 10 detik, hingga 15 detik.
Dengan metode seperti ini diharapkan kita akan semakin lama.
Mampu menahan hasrat ataupun dorongan untuk buang air kecil.
Dan kemudian yang kelima adalah usahakan untuk mengalihkan pikiran kita dari keinginan untuk buang air kecil.
Ini penting sekali.
Bisa dilakukan dengan cara fokus untuk tetap menyetir.
Lihat ke depan.
Atau bisa juga dengan mendengarkan musik sambil berdendang.
Atau juga bisa berbicara atau ngobrol dengan teman di sebelah kita.
Nah, itu akan menjadi upaya kita untuk mendistract pikiran kita dari keinginan-keinginan untuk buang air kecil.
Nah, setelah kita melakukan hal
Tersebut, namun masih tidak bisa lagi menahan keinginan untuk buang air kecil.
Maka ada hal darurat yang harus kita siapkan.
Yang pertama mungkin bisa disiapkan.
Dan juga penutup.
Nah, ini bisa dilakukan di tengah perjalanan panjang.
Macet dan kita tidak bisa menepi.
Atau menemukan kamar mandi.
Baik di restoran ataupun minimarket.
Ataupun pom bensin seperti itu.
Kita bisa melakukannya.
Ataupun bisa dikatakan buang air kecil.
Di dalam kendaraan.
Ini dilakukan.
Ketika kondisi darurat.
Saja.
Nah, setelah kita bisa buang air kecil dengan baik dan benar.
Di tempat yang tepat.
Gitu ya. Nah, kita disarankan lagi untuk minum air putih dengan banyak.
Dan kembali lagi buang air kecil.
Karena gunanya kita kembali lagi buang air kecil.
Adalah untuk meluruhkan atau mengeluarkan.
Bakteri ataupun zat racun yang sempat tertinggal.
Di dalam kantung kemih kita.
Ketika tadi kita cukup lama menahan buang air kecil.
Bagaimanapun menahan buang air kecil dalam waktu yang cukup lama.
Itu bisa dikatakan.
Akan mengganggu kesehatan organ kita.